PT Kereta Api mulai meluncurkan layanan kereta api baru.
Guna mendukung mobilitas kunjungan wisata di sejumlah kota di Jawa Tengah.
Kereta bernama Joglo Semarketo itu mulai operasi perdana pada Sabtu 1 Desember 2018.
Itu berarti kemarin ya.
Dan KA Joglo Semarkerto melayani rute relasi Semarang, Solo, Yogyakarta, Kroya, Purwokerto, Tegal, Pekalongan.
Lalu mengelilingi jalur rel di wilayah Jawa Tengah.
Kereta Joglo Semarkerto mempunyai kapasitas 660 tempat duduk dalam setiap perjalanannya.
Ada tiga rangkaian kereta api yang masing-masing rangkaian terdiri dari dua kereta eksekutif.
Dengan kapasitas 100 tempat duduk dan 7 kereta kelas ekonomi dengan kapasitas 560 tempat duduk.
Nantinya, terdapat 3 titik pemberangkatan awal untuk kereta api Joglosemarkerto.
Yaitu dari Stasiun Semarang Tawang pada jam 6.15 waktu Indonesia Barat.
Stasiun Solo Balapan pada jam 6 waktu Indonesia Barat.
Dan Stasiun Purwokerto pada jam 5 pagi.
Sabtu pagi, peluncuran perdana kereta Joglosemarkerto dilakukan Direktur Logistik dan Pengembangan PT KAI,
Dibukanya relasi baru Joglosemarkerto ini diharapkan akan memberikan pilihan konektivitas relasi-relasi.
Tujuan bepergian masyarakat Semarang, Solo, Yogyakarta, Purwokerto, Tegal, dan sekitarnya.
Markerto. Ya, sebenarnya ini mengakomodir keinginan masyarakat ya.
Yang pengen ada konektivitas dari lintas selatan ke lintas utara.
Karena selama ini kan harus transit penumpang Solo, penumpang Jogja yang ke Semarang.
Transit dulu ke Purwokerto.
Demikian juga yang dari Semarang, dari Pekalongan, Semarang itu harus transit dulu ke Semarang.
Sekarang benar-benar bisa nyambung.
Jadi benar-benar loop menyambungkan.
DIY dan Jawa Tengah.
Ini transformasinya 2K1, 7K3.
Total kapasitasnya 500.
Di sini satu rangkaian, kemudian dari Purwokerto ada keberangkatan dan dari Semarang.
Selain mempermudah tujuan wisatawan di Jateng,
Kehadiran kereta baru ini juga dapat mendukung pertumbuhan ekonomi di daerah yang dilintasi.
Tarif KA Joglosemarkerto terbagi dalam berbagai macam golongan.
Tarifnya disesuaikan dengan jarak tempuh dan jenis layanan keretanya.
Salah seorang penumpang, Ariska, mengaku.
Memilih kereta ini karena biasanya harga kalau kereta Joglokerto.
Ini dapat hanya dengan 54.000 saja.
Ke sini tiketnya cuma 75.
Ya lebih murah sih.
Terus kemarin aku beli ini cuma
54.
Lebih murah ini berarti? Lebih murah.
Terus ya plus.

Udah biasa naik ini.
Seringnya naik ini.
Kenapa sih kau suka naik kereta daripada angkutan lain?
Tiket bisa dipesan melalui layanan eksternal penjualan tiket kereta api.
Maupun via aplikasi KAI Akses dari ponsel.